Kita ke ibu kota, ada yang berbeda bagi warga Jakarta yang melintas di Bundaran Hotel Indonesia.
Instalasi bambu yang menghiasi Bundaran HI.
Kini sudah tidak ada lagi karena dibongkar oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Karya seni instalasi bambu yang menghiasi kawasan Bundaran HI selama hampir setahun dibongkar oleh Pemprov DKI Jakarta.
Rabu malam, puluhan petugas Dinas Kehutanan DKI Jakarta
Tampak sibuk membersihkan sisa-sisa bambu yang pembangunannya menelan dana sekitar 550 juta rupiah.
Pembongkaran berlangsung hingga Kamis sekitar pukul 12 malam.
Menurut Kabid Pertamanan Dinas Kehutanan DKI Jakarta Fajar Sauri,
Seperti dilansir detik.com, instalasi tersebut dibongkar karena rangkaian bambu yang mulai dimakan usia sudah berjatuhan.
Dan dinilai membahayakan warga.
Selanjutnya, lokasi bekas instalasi bambu ini akan diisi tanaman.
instalasi seni pembongkaran
Bambu bertajuk Getah Getih ini adalah karya seniman Joko Avianto.
Instalasi bambu ini berdiri sejak 15 Agustus 2018.
Dan dibangun untuk menyambut Asian Games 2018.
Sekaligus memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-74.
Getah-getih bermakna merah putih.
Saat peresmian, Gubernur DKI Anies Baswedan mengungkapkan
Karya seni ini merupakan simbol materi tradisional.
Di tengah-tengah gedung yang mengelilingi Bundaran HI.